Meski sudah melewati masa puncak pada hari Selasa kemarin, Pelabuhan Tanjung Perak Surabaya masih dipadati pemudik.
Hari ini ada 4 kapal yang sudah sandar dan 2 lainnya akan sandar nanti malam.
Hari ini hingga nanti malam diperkirakan akan ada 5 ribuan penumpang yang turun di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kapal terdekat yang sandar adalah kapal Kirana 3 yang sandar pada pukul 17 tadi.
Kapal ini membawa 900-an penumpang dari Pelabuhan Sampit.
Sebagian besar penumpang kapal yang turun di Pelabuhan Tanjung Perak berasal dari berbagai pelabuhan di Kalimantan dan sebagian kecil dari Sulawesi.
Masa puncak arus mudik di pelabuhan ini sudah terjadi kemarin dengan total 9.000 penumpang.
Dan kini sudah ada rekan kami Robi Sofwan Amin di Banyumas, Jawa Tengah dan juga Rangga Umara di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Kita akan ke Banyumas terlebih dahulu.
Selamat malam Roby, bagaimana dengan keadaan di sana?
Selamat malam Anissa, langsung saja saya ajak Anda untuk melihat di belakang saya ini adalah jalur dari Jakarta, Bandung sampai menuju ke perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat.
Terus kemudian berada di tempat ini, yaitu di perempatan Buntu, tepatnya di Kabupaten Banyumas.
Dan kondisi arus lalu lintas dari arah Jakarta Bandung.
Menuju ke Surabaya, tepatnya di jalur selatan ini, hari ini mulai mengalami peningkatan.
Dan ini dilihat dari adanya antrian cukup panjang di perempatan lampu merah ini, kurang lebih hingga mencapai 3-4 km.
Dan ini terjadi karena lampu merah yang seharusnya durasinya cepat ini kemudian menjadi faktor kendala.
Dan saat ini sudah diatasi oleh tim teknis bahwa jalur dari arah Jakarta-Bandung yang menggunakan jalur selatan.
Dengan durasi 100 detik.
Dan selain itu dari arah sebaliknya, dari arah Yogyakarta dikurangi menjadi hanya sekitar 60 detik.
Sementara dari arah Purwokerto dan dari arah Cilacap hanya sekitar 10 detik.
Ini cukup mengurai kepadatan antrian kendaraan dari arah Bandung, Jakarta menuju ke arah Yogyakarta.
Dan terbukti tidak terlihat ada antrian yang cukup panjang.
Artinya setiap rombongan kendaraan ini dapat terurai.
Melintas dibantu dengan teman-teman petugas dari kepolisian.
Dan berkaitan dengan informasi lain terkait di jalur selatan ini, kemarin saya bersama dengan Bupati Cilacap, Kapolres.
Bagaimana melihat kesiapan terkait dengan arus mudik?
Bahwa mereka, pemerintah Kabupaten Cilacap menyiapkan seluruh puskesmas yang ada di sepanjang jalan di jalur utama selatan ini.
Untuk bisa melayani pemudik.
Artinya pemudik yang kemudian melewati jalur utama selatan dan membutuhkan bantuan medis kesehatan.
Bisa menggunakan jasa atau dari apa yang sudah disiapkan oleh pemerintah Cilacap.
Dan informasi sebagai akhir informasi, Anissa, bahwa di wilayah Banyumas ini ada makanan khas sate bebek.
Tepatnya di Kecamatan Tambak.
Jadi mereka yang saat ini melintas ini juga bisa tidak melewatkan kesempatan untuk bisa mencicipi sate bebek di Kecamatan Tambak, Kabupaten Banyumas.
Kembali ke Anda, Anissa.
Wah, jangan sampai terlewat ya kuliner khas di sana.
Terima kasih, Roby.
Kita akan.
Bergeser dari Jawa Tengah ke Jawa Timur, ada Rangga Umara di sana.
Selamat malam, Rangga.
Bagaimana dengan kondisi arus mudik di Pelabuhan Tanjung Perak?
Dan kira-kira bagaimana, apakah ada peningkatan pemudik saat ini?
Ya, selamat malam Anissa.
Anissa, kapal laut ini masih menjadi primadona untuk moda transportasi mudik bagi sebagian masyarakat.
Harganya yang murah, kemudian juga bisa menjangkau ke beberapa daerah.
Ke beberapa wilayah yang tidak bisa dijangkau oleh pesawat terbang.
Misalnya ini menjadi pilihan bagi sebagian masyarakat untuk menggunakan kapal laut.
Meskipun jika menggunakan kapal laut tentu saja ada jarak tempuh yang relatif lebih lama jika dibandingkan dengan moda transportasi yang lain.
Nah, contohnya adalah di sini di Pelabuhan Tanjung Perak saat ini.
Sampai dengan kemarin data dari posko pelabuhan ini menyebutkan sudah ada kurang lebih 53 ribu.
total penumpang yang datang dari berbagai pelabuhan terutama di wilayah Kalimantan dan Sulawesi, kemudian turun di Pelabuhan Tanjung Perak ini.
Sementara sisanya sekitar 10.000 adalah penumpang yang berangkat dari Pelabuhan Tanjung Perak menuju ke pelabuhan lainnya.
Penumpang kapal laut sendiri sampai untuk puncaknya, puncak arus mudik sendiri sudah terjadi pada hari kemarin.
pada hari Selasa kemarin dengan orang penumpang yang datang.
Dan meski demikian pada hari ini, meski puncak masa mudik sudah terlewati, tetapi hari ini juga tidak mengurangi keramaian yang disebabkan oleh penumpang yang berdatangan.
Terakhir tadi datang kapal.
terakhir tadi datang kapal kirana tiga dengan mewah sembilan ribu

Ada dua lagi kapal Labobar dan juga kapal Egon dari Pelabuhan Makassar dan Banjarmasin yang juga akan datang.
Total sekitar ada 5.000 hingga 5.500 orang yang akan datang ke Pelabuhan Tanjung Perak ini dari berbagai pelabuhan lain di wilayah Kalimantan dan Sulawesi.
Baik, terima kasih Rangga Umara atas laporan langsung Anda dari Tanjung Perak, Jawa Timur.
Dan sebelumnya ada Roby Sofwan Amin yang melaporkan langsung dari Banyumas, Jawa Tengah.
Terima kasih kawan-kawan dan selamat kembali melanjutkan tugas.